Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan secara resmi menyatakan telah mencabut izin reklamasi untuk 13 pulau di utara Jakarta.
Pencabutan izin ini didasarkan pada hasil verifikasi Badan Koordinasi Pengelolaan Reklamasi.
Menurut Gubernur Anies, pulau reklamasi yang sudah selesai akan ditata pengelolaannya untuk kepentingan publik.
Reklamasi selesai, kita tidak berencana meneruskan. Seluruh 13 pulau ini dicabut izinnya. Itu tidak akan lagi berbicara soal kayak negosiasi perpanjangan izin dan lain-lain. Semua selesai ya, Pak? Enggak, semuanya sudah izin. Dan semua.
Semua surat-surat izinnya sudah dicabut sehingga mereka tidak bisa melakukan reklamasi lagi.
Berhenti sampai di sini.
Dan kita pastikan bahwa semua yang sudah terlanjur jadi akan dipakai manfaat untuk publik yang sebanyak-banyaknya dan sesuai ketentuan hukum yang ada.